Sidang paripurna penetapan keputusan BKDPD digelar Rabu sore.
Dipimpin Wakil Ketua DPD Faruk Muhammad.
Dan didampingi Wakil Ketua Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Sidang sempat dibanjiri interupsi anggota DPD.
Ada anggota DPD yang belum sepakat mengenai pemberhentian Irman Gusman.
Dari jabatan sebagai ketua DPD.
Mereka yang tidak setuju meminta agar sidang paripurna.
Penetapan pemberhentian status Irman Gusman sebagai ketua.
Menunggu hasil sidang pra-peradilan kasus dugaan korupsi Irman Gusman.
Meski sempat terjadi perdebatan panjang.
Pemimpin sidang Farouk Muhammad akhirnya mengetuk palu.
Untuk menetapkan secara resmi pemberhentian Irman Gusman sebagai Ketua DPD RI.
Sebelumnya pemberhentian ini sudah ditetapkan oleh BKDPD.
Rencananya Kamis besok akan dilaksanakan rapat Panmus.
Untuk membicarakan mekanisme dan penjadwalan pergantian ketua DPD yang baru.
Maka pada hari ini sesuai dengan ketentuan Tatib pasal 119.
Itu ditetapkan dalam sidang paripurna.
Alhamdulillah tadi sudah ditetapkan.
Sehingga status Pak Irman sudah diberhentikan secara kelembagaan.
Bukan lagi secara BK.